Setelah melalui tahap seleksi, seorang mahasiswa asal Bandung.
Akhirnya terpilih menjadi orang tua asuh bayi harimau Benggala.
Koleksi Kebun Binatang Bandung.
Program orang tua asuh ini merupakan program edukasi.
Kebun Binatang Bandung bagi masyarakat yang ingin mengetahui.
Serta lebih dekat dengan satwa.
Bayi harimau benggala berusia 40 hari ini.
Secara resmi memiliki orang tua asuh.
Selama 10 bulan ke depan, sesuai dengan kontrak yang disepakati.
Kebutuhan pangan bayi harimau ini sudah ada yang mengurus.
Adalah Alsat, mahasiswa asal Bandung yang akhirnya terpilih.
Sebagai orang tua asuh setelah melalui tahap seleksi.
Menurut pihak Kebun Binatang Bandung,
Alsa terpilih karena dinilai memenuhi syarat.
Dan memiliki komitmen yang tinggi terhadap koleksi satwa.
Di Kebun Binatang Bandung.
Kita umumkan, kita buka pendaftaran, terus kita wawancara.
Karena kita perlu tahu komitmen mereka untuk mengetahui.
Satwa liar, karena ini bagian dari program edukasi kita.
Asad yang sejak kecil mengaku suka dengan binatang.
Merasa bahagia karena terpilih menjadi orang tua asuh.
Di mana ia bisa setiap hari bertemu bayi harimau.
Untuk melihat kondisi serta perkembangannya.
Menurutnya, hal ini akan menjadi pengalaman baru.
Yang mengasyikkan meski dirinya harus merogoh kocek.
Hingga puluhan juta rupiah.
Harapannya saya bisa mendapatkan pengalaman yang.
Karena bisa menjadi bapak asuh harimau ini.
Dan bisa menyadarkan semua masyarakat.
Betapa pentingnya melestarikan satwa liar yang dilindungi.
Program orang tua asuh memang kerap dilakukan.
Berbagai kebun binatang di luar negeri.
Di Kebun Binatang Bandung sendiri, program ini baru dimulai.
Dan sejauh ini respon masyarakat cukup besar.
Melalui program ini, Kebun Binatang Bandung ingin mengedukasi.
Sekaligus mendekatkan masyarakat dengan satwa.
Ruli Rohimat, Bandung.